Logistik kertas suara pemilihan umum 2019 mulai didistribusikan KPU.
Di Kabupaten Bone Bolango, Gorontalo, Minggu pagi.
KPU mendistribusikan logistik ke daerah terpencil dan dalam jangkauan jauh.
Yaitu di Kecamatan Pinogu.
Kertas dan kotak suara harus dipikul oleh warga dengan berjalan kaki.
Hingga 13 jam perjalanan.
Sejak Minggu dini hari, puluhan warga yang diawasi oleh KPU.
Dan Bawaslu Kabupaten Bone Bolango Gorontalo.
Sudah mulai melapisi kotak suara dengan plastik.
Kotak dan surat suara yang berada di salah satu rumah warga.
Di Desa Tulabolo, Kecamatan Sumawa Timur,
Menjadi titik awal pemberangkatan logistik pemilu ke daerah terjauh dan terpencil.
Di Kecamatan Pinogu.
Logistik ini nantinya akan dibawa oleh warga.
Yang disewa untuk memikul logistik ini dengan berjalan kaki.
Perjalanan kali ini memakan waktu tempuh hingga 13 jam.
Warga yang memikul logistik mengaku tidak masalah.
Harus menempuh perjalanan yang sulit.
Dan penuh medan yang rusak.
Tercatat ada 40 kotak surat suara dan 13 kotak kosong.
Untuk PPK yang dibawa.
Banyak kali angkat yang begini.
Sudah berapa kali, Pak?
Ada kesulitan, Pak, kalau mengangkat?
Oh, alhamdulillah tidak ada.
Biasa berapa jam ini, Pak? Kalau perjalanan jauh?
Oh, dia kayaknya sampai malam.
Kalau tergantung di langkah-langkah kita.
Biasa diberikan Upah berapa, Pak?
Saya belum tahu ini, Pak.
DP upahnya ini?
Bagaimana Pak, pada banyak DP Pak ini, Pak?
Cuma bawa dulu ya.
Biasanya kalau bawa barang begini berapa?
Kalau biasa ada 500, ada yang 600.
KPU sendiri telah menyewa jasa pikul sebanyak 24 orang.
Yang semuanya adalah warga Pinogu.
Di Kecamatan Pinogu terdapat 5 desa.
Masing-masing Desa Pinogu, Banggioo, Pinogu Permai,
Tilongabila, dan Desa Dataran Hijau.
Nantinya akan ada 8 tempat pemungutan suara.
Setiap desa akan ada 1 hingga 2 TPS.
Itu memang plastik yang sudah disiapkan oleh KPU Bone Bolango.
Dengan maksud supaya jangan sampai kalau hujan di jalan.
Ini memang terlindungi kotak suaranya.
Biar orangnya bisa basah dengan hujan.
Tetapi kotak ini harus dipastikan tidak kena air sama sekali.
Kalaupun nanti di jalan ada bisa berteduh di rumah penduduk.
Mungkin langsung bisa diamankan di rumah penduduk.
KPU Kabupaten Kota Gorontalo kini tengah memfokuskan.
Pendistribusian pada daerah terpencil dan terjauh.
Kotak dan surat suara semuanya disimpan di kantor PPK.
Yang ada di setiap kecamatan.
Kecamatan Pinogu adalah salah satu daerah yang paling jauh dan terpencil.
Tercatat ada 1.399 orang yang termasuk dalam daftar pemilih tetap.
Pendistribusian logistik ini selain dikawal Bawaslu Kecamatan,
Juga didampingi puluhan aparat kepolisian dari Polres Bone Bolango dan Babinsa TNI.